Orang miskin menjadi ratu.
Mungkin bisa memberi gadis itu sesuatu.
Oh, ayolah ayah, kita tidak ingin dia menjadi malas, kan?
Kau baik-baik saja tanpa makan, ya kan, Gwen?
Aku harus membuat sesuatu untuk dimakan. Sudah 2 hari dan aku belum makan.
Lihat yang telah ayah lakukan, dia baik baik saja, tapi setelah ayah menyebutkan makanan, dia menjadi lapar.
Ayah akan merusak kesehatannya dengan cara ini.
Inilah situasi gen kecil kita, si miskin.
Dia ditemukan oleh seorang pedagang miskin di tangga rumah kecilnya.
Dia merawatnya, memperhatikannya dengan kemampuan terbaiknya.
Gwen tumbuh menjadi gadis muda yang bijaksana.
Dia mencintai ayahnya, begitu juga sebaliknya.
Tapi karena kemiskinan parah yang mereka hadapi, Gwen harus bekerja untuk keluarga terkaya dan konon bangsawan di negara itu.
Meskipun Gwen miskin dan belum pernah melihat kekayaan seperti itu.
Dia tidak pernah terpengaruh dan melakukan semua pekerjaannya dengan rajin.
Dan itulah bagaimana Gwen pergi untuk bepergian dengan keluarga bangsawan untuk membantu mereka di pernikahan besar yang berlangsung jauh di kota lain.
Kusir, berapa lama waktu yang kita butuhkan untuk mencapai hutan yang menjerit?
Kita akan berada di sana pada malam hari, Tuan.
Ingatlah, nak, ini disebut hutan menjerit karena sebuah alasan.
Ada bandit di daerah itu, mereka merampok kereta dan mencuri.
Kalian harus tetap waspada.
Dan tentu saja ada legenda lama tentang pohon yang berteriak yang tidak mengizinkan orang yang tidak bijaksana untuk lewat.
Dan pada malam itu terjadi.
Beraninya kalian, lepaskan aku. Jubah ini lebih mahal dari penghasilanmu seumur hidupmu.
Hahaha, itulah yang kuharapkan, pangeran kecilku yang konyol.
Para bandit mengambil semuanya dan meninggalkan ayah, anak, dan kusir dengan sangat sedikit.
Gwen.
Oh tidak, aku pikir anak itu pasti ketakutan. Aku berharap dia tidak lari ke hutan yang menjerit.
Tapi ke sanalah Gwen pergi.
Wow, kau kuda yang cantik, sangat cantik.
Ya, kau harus berhenti memperhatikanku.
Kau membuatku canggung.
Kau bisa bicara.
Oh, kau pintar sekali.
Katakan kau sedang apa di sini.
Maksudku, aku butuh waktu lama untuk menenangkan pepohonan tadi malam.
Ya, aku sedang berkuda dengan orang orangku dan kemudian.
Bisa bicara lebih keras?
Ya, aku tidak makan apa pun selama 2 hari dan aku lelah, berkeringat, dan juga haus.
Kuda itu merasa kasihan pada gadis muda itu dan mendekatinya dengan empati di dalam hatinya.
Ini, kunci di leherku.
Ambil dan sentuh pohon ek tua di sana.
Kau akan mendapatkan semua yang kau butuhkan.
Gwen ragu-ragu untuk melakukannya, tapi dia lelah.
Saat.
Dia menyentuh kulit pohon dengan kuncinya.
Sebuah pintu muncul.
Dan keluarlah meja dengan makanan paling enak dan minuman menyegarkan.
Bahkan sebelum kuda itu bisa mulai menjelaskan.
Gwen sudah mulai memakan makanannya.
Baiklah, kurasa aku harus meninggalkanmu untuk itu.
Tapi kenapa kau membantu orang miskin?
Miskin seperti aku.
Tidak, kau terlalu bersemangat untuk menyebut dirimu seperti itu.
Dan anggap saja aku tahu bagaimana rasanya sendirian.
Itu menandai persahabatan magis baru antara Gwen dan kuda mistis.
Kuda itu kemudian memperkenalkan Gwen ke pohon-pohon yang sebenarnya adalah teman-teman kuda itu.
Kuda mistis itu menyukai gadis muda ini.
Dia murah hati dan baik hati.
Gwen tidak pernah sebahagia ini.
Kunci ajaib memberinya semua yang dia butuhkan.
Makanan, perlindungan saat hujan.
Coklat panas di malam yang dingin.
Tempat tidur yang empuk.
Tapi suatu malam, Gwen melihat kuda itu meninggalkannya untuk pergi ke suatu tempat.
Gwen memutuskan untuk diam-diam mengikutinya.
Apa yang sedang kau lakukan?
Kau seharusnya tidak ada di sini.
Kita adalah teman.
Aku menceritakan semua tentangku.
Dan aku hanya tahu sedikit tentangmu.
Itu tidak adil.
Katakan apa yang kau lakukan di sini.
Ini adalah rumah penyihir tua, Gwen.
Ini adalah tempat yang menakutkan dan berbahaya.
Dia memegang hal yang sangat berharga bagiku.
Cincin emas nenek moyangku.
Itu cincin biasa, tapi itu menahan seluruh keberadaanku.
Aku bahkan tidak bisa masuk untuk mengambil milikku.
Hanya mereka yang berkulit manusia yang bisa memasuki rumahnya.
Dan dia hanya menunggu manusia masuk.
Yang dia butuhkan hanyalah manusia mana pun yang bisa menjawabnya.
Dan saat manusia mana pun memberinya respons, orang itu terkunci di rumahnya selamanya.
Banyak temanku telah mencoba membantuku, tapi mereka tidak pernah keluar.
Apalagi yang bisa aku lakukan selain berdiri di sini setiap malam dan merindukan apa yang menjadi hakku?
Lagi pula aku hanya seekor kuda.
Itu tidak masuk akal.
Kau bukan hanya seekor kuda.
Kau berani dan murah hati dan sensitif.
Terima kasih, Gwen.
Kita harus pergi sekarang.
Aku tidak ingin kau kehilangan tidurmu.
Tapi Gwen telah mengambil keputusan.
Dia berlari menuju rumah itu.
Apa yang kau lakukan?
Kuda itu sangat ketakutan.
Dia berlari dengan seluruh kekuatannya untuk menyelamatkan wanita yang dia kagumi.
Tapi pohon-pohon mencegahnya.
Mereka menghalangi jalannya.
Aku meminta kalian untuk menyingkir dan biarkan aku lewat.
Kalian tidak bisa menentangku.
Sementara itu, Gwen mencapai pintu masuk rumah itu.
Penyihir itu pasti membiarkannya terbuka agar orang luar bisa masuk ke rumah dengan mudah.
Dia tampaknya pintar.
Ini adalah rumah yang sangat besar.
Aku hanya akan mencari cincin itu dan pergi.
Siapa?
Siapa di sana?
Aku sangat senang ada seseorang yang mengunjungiku.
Itu akan membuat hal tua ini memudar.
Betapa manisnya kau mengunjungi wanita tua sepertiku.
Katakan padaku, apakah kau tersesat dan mencari tempat berlindung?
Aku dapat memberikan apa yang kau cari.
Tanpa mengucapkan sepatah kata pun.
Gwen langsung menuju ruangan tertutup dan membukanya.
Apa yang kau lakukan, nak?
Bukan hal yang sopan untuk masuk ke rumah orang tanpa memperkenalkan diri.
Sangat sulit untuk tidak menjawab.
Ingat semua yang dilakukan kuda pemberani untukmu.
Tunggu, apa itu?
Itu adalah burung yang dikurung dan cincin polos itu terpasang di kakinya.
Apa yang kau lihat?
Kau bukan siapa-siapa.
Beraninya kau tidak menghormatiku.
Gwen berdiri di sana melihat ke sangkar.
Lalu melihat ke kanan dan melihat sepanci air.
Penyihir itu terpeleset di atas air dan jatuh dengan bunyi yang besar.
Gwen segera membebaskan burung itu dan bersamanya meninggalkan rumah besar.
Wow, itu menakutkan.
Dan di mana burung itu?
Saat itu, pohon di belakang Gwen.
Turun perlahan dan memeluknya.
Dan ranting-rantingnya perlahan berubah menjadi pelukan lembut.
Saat dia berbalik, Gwen melihat seorang wanita yang penuh kasih berdiri di tempat pohon.
Kau menghancurkan kutukan.
Kami dikutuk oleh penyihir.
Seluruh hutan menjerit adalah tentara dari kerajaan Drikona, Gwen.
Kami mengalahkan penyihir dalam pertempuran dan dia balas dendam.
Kami semua termasuk raja kami dikutuk oleh penyihir.
Dia mengubah raja kita menjadi seekor kuda.
Dan aku menjadi seekor burung saat aku memasuki rumah itu untuk membebaskan cincin.
Dia mengikatnya di kakiku dengan berpikir bahwa tidak ada yang akan menemukannya.
Kami semua berhutang budi padamu.
Terima kasih, Nyonya.
Maksudku, yang mulia.
Hahaha, tidak, Gwen.
Akulah yang harus hormat kepadamu.
Kau benar-benar unik.
Sebagai kuda yang agung, maksudku raja, sudah jatuh cinta pada Gwen.
Gwen menyadari bahwa dia tidak bisa mengalihkan pandangan darinya.
Kerajaan menunggu satu dekade lagi untuk melihat raja mereka.
Itu bukan masalah.
Tentu saja kita harus segera berangkat ke Drikona.
Tapi bagaimana dengan penyihir?
Dia akan menyusahkan orang lain.
Itu tidak akan terjadi.
Aku akan merebut seluruh hutan menjerit.
Dia terjebak di rumah itu.
Dia juga tidak bisa keluar dan aku tidak akan membiarkan siapa pun memasuki hutan.
Kerajaan Drikona senang karena raja mereka kembali.
Terlebih lagi, dia ditemani oleh ratu yang bijaksana yang tidak hanya selamat dari kehidupan seorang wanita miskin.
Tapi juga menjalaninya dengan bangga dan bermartabat.
Gwen mengundang ayahnya dan keluarga bangsawan juga.
Dan katakanlah mereka sekarang tidak kaya lagi.
Dan untuk penyihir itu, dia tetap seperti dirinya.
Wanita dari hutan.